Seorang siswa dengan berani menyampaikan pesan kepada Presiden Joko Widodo.
Mengenai kondisi warga desa yang banyak sakit namun tak memiliki biaya untuk berobat.
Dan ia juga meminta Presiden Jokowi memperhatikan warga di salah satu desa di Cilacap, Jawa Tengah.
Di tengah peninjauan pencanangan imunisasi campak dan rubella di Yogyakarta,
Seorang siswa Madrasah 10 Yogyakarta menyampaikan kondisi warga di sebuah desa di Cilacap, Jawa Tengah.
Kepada Presiden Joko Widodo.
Ia bernama Dika Brilia Putra Tiantaka.
Kepada Presiden, ia menyampaikan di desa tempat ia berasal,
Banyak warga sakit namun tidak memiliki biaya berobat.
Di desaku itu banyak orang sakit.
Cuman banyak yang tidak mampu untuk pergi ke rumah sakit karena biayanya terlalu mahal.
Aku ingin mencoba untuk membantu lah sekiranya lah.
Untuk mengantarkan mereka untuk mengurangi biaya.
Dika tergerak untuk menyampaikan.
Hal ini langsung ke Presiden Joko Widodo dan rombongan.
Saat sesi kuis, ia mencoba menunjuk jari.
Namun ia tidak dipilih Presiden Joko Widodo maju ke panggung.
Usai Presiden Jokowi meninjau imunisasi dan menyapa siswa,
Dika tidak menyia-nyiakan kesempatan.
Apa desanya?
Kamu di mana?
Keluargaku ini di Jogja.
Di desamu tuh berapa orang yang banyak yang sakit yang nggak bisa berobat banyak?
Banyak banget sih.
Bu, kira-kira ya banyak lah, soalnya tidak.
Orang tuaku itu bergabung sama Yayasan Sedekah Bergerak.
Nah, itu setiap hari membantu orang-orang yang kekurangan gitu.
Kemarin ada pasien yang cacat mata.
Cuman namanya Husen.
Udah nggak ada.
Karena nggak ada biaya ya.
Iya, nggak ada biaya.
Terus tadi kamu ngomong apa aja sama Pak Jokowi?
Untuk minta bantuannya untuk membantu mengobati orang-orang yang kesulitan di desaku.
Pak Jokowi ngomong apa ya tadi?
Pak Jokowi tadi ya akan diusahakan pasti.
Desanya tadi namanya apa?
Desa di mana?
Cilacap, Jawa Tengah.
Terus sekarang kamu sekarang dapat hadiah, gimana perasaannya?
Ya senang, bahagia.
Oke, mau diapain nanti sepedanya?
Ya, mungkin diberikan kepada yang kurang mampu.
Selain mendapat sepeda,
Ajudan Presiden Joko Widodo juga mencatat identitas.
Dan memberikan nomor telepon ajudan agar bisa ditindaklanjuti.
Nesya Megawati, Yogyakarta.